Ini pasti perbuatan orang dalam.
Fulus ana hilang, fulus ana habis. Siapa di antara kalian bertiga yang mencuri fulus
Jubeda mau jalan-jalan nih, Abah.
Nanti Jubedah mau ngajak Soleha sama Sarah.
Jubaidah minta uang ya, Abah.
Jubeda udah bener-bener gak punya uang.
Buat jalan-jalan ya, Abah ya.
Bah, Sarah mau beli baju baru ya, Bah.
Baju ini kan udah lama.
Sarah minta duitnya ya, Bang.
Abah, Leha juga ya, buat shopping.
Udah lama nih Leha gak pergi shopping.
Bajunya pada jelek-jelek semua.
Swaleha, Sarah, Zubeida.
Anti semua urusannya tidak jauh dari fulus, fulus, fulus.
Abah simpan di bank, bank ATM. Abah.

tapi abah tidak disimpan dirumah ini
Wah, fulus ane hilang.
Ini pasti perbuatan orang dalam.
Pencuri! Maling! Rusak aja.
Siapa di antara kalian bertiga yang mencuri fulus ana?
Pasti aja kita enggak ya.
Ziza nggak ngambil kok, enak aja.
Ana tidak percaya Azizah mencuri fulus ana.
Dia baru di sini.
Pasti di antara kalian bertiga.
Coba Abah periksa kamarnya.
Tidak percaya Azizah mencuri fulus ana.
Emang Abah simpen di mana uang Abah?
Anti semua tidak boleh tahu.
Berarti Abang punya istri lagi selain kami.
Sembarangan ente bicara.
Ih, kalau begitu berarti Abah pelit dong.
Kalau gitu kita minta cerai aja.
Fulus Abah masih banyak.
eh tenang tenang tenang tenang
TKW, TKW, TKW.
tenang tenang tenang tenang
eh tenang tenang tenang
Rapat kiri.
Lu yang babi, bukan gue.
Gue bukan babi.
Ini pertanda, Bang.
Ini pertanda kita bakalan sukses.
Tapi ntar urusannya yang daftar babi semua lagi.
paman di sini bayi
Terima kasih ya, Pak.
Cucu saya mau dibawa ke luar negeri, Pak.
Justru ayah yang terima kasih, Bu.
Ibu udah percaya sama aye.
Ibu tenang aja.
Lame-lame capek bisa turun berok kita.
Di sana ada alat otomatisnya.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
Goyang sendiri, gimana?
Maksud Mas, bayinya tidur pulas?
Ya kagak, mati kejang-kejang kesetrum.
Ih, Mas nih bercanda aja.
Tapi benar, Mas, kalau aku pergi ke luar negeri bisa gratis.
Mau kayak gile. Mana ada yang gratis.
Semuanya bayar di dunia ini.
Orang kita mau buang air aja bayar.
Uang pendaftaran itu bakal ente juga makan.
Ame naik pesawat ke sononya. Emangnya kita mau naik getek?
Tapi aku takut, Mas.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
Terus gajinya nggak dibayar.
Udah gitu.
Badanku bisa pulang bonyok lagi.
Makanya biar urusannya cepat selesai, buruan deh daftar.
Habis daftar segera ente ke guru aye.
Biar minta berke.
Kalau udah dapat berkah, kagak bakal diganggu majikan.
Gitu ya, Mas?
Ngapain kamu sama pembantu saya?
Situ mau bujuk-bujuk dia ya? Supaya dia mau kerja sama situ ya?
Kagak, kagak, kagak. Ayah kan datang dari kota.
Cuman mau ini aja, apa tanya alamat doang.
Alah, alasan. Kalau mau cari pembantu, cari sana sendiri.
Jangan yang udah kerja sama orang dibujuk-bujuk.
Gue kepret juga nih. Harusnya ditulis nih, awas majikan galak.
Membuka usaha pengerah tenaga kerja, apa suami Ibu sudah mempunyai izin?
Izin? Izin apaan tuh Pak RT?
Ya, izin dari instansi terkait, misalnya dari Depnaker.
Depnaker. Wah, aye kagak ngerti Pak RT. Itu pan urusan suami aye.
Iya, mestinya kalau ada kegiatan apa-apa.
Suami ibu itu harus menemui saya lebih dahulu selaku ketua RT.
Lah ya Pak RT gimana sih? Masa kita mau nolong orang supaya orang dapat kerjaan?
Kita mesti lapor sama Pak RT dulu.
Ya, ya, sudah. Kalau begitu begini saja.
Nanti kalau suami ibu sudah pulang, suruh menemui saya di rumah.
Iya deh Pak RT.
Iya, Pak RT, silahkan. Terima kasih.
ini betul betul ini
Selamat malam. Pak.
pak rt ya
Ya benar, kenapa?
Bapak, saya ada urusan sedikit sama Bapak. Masalah itu tuh, perizinan TKW.
Kita bicara di rumah saja ya.
Itu bagaimana, Pak, tuh proses untuk sampai jadi surat izin?
Ya harus ada surat pengantar dari RT, RW, lurah, camat, terus kanwil, Depnak.
Udah pada kerja?